Lagi ditangani dokter.
Tolong kabarin Mami Randy ya sekarang.
Baik, Pak, saya akan segera informasiin ke ibunya Pak Randy.
Makasih, Bel.
Allah, kenapa ya?
Tapi hatiku kok gak tenang juga.
Emangnya sesibuk itu apa sampai gak angkat telepon aku?
Jangan-jangan Mas Randy gak datang lagi.
Tapi masa iya sih dia gak datang?
Gak mungkin ah Mas Randy kayak gitu.
Atau jangan-jangan dia lagi nyetir.
Lagi pula kalau aku tinggal sekarang.
Kasian juga dia.
Tidak sampai lagi.
udah bantu saya
udah bantu saya
Halo Pak, tolong ke Jalan Kasuari sekarang.
Ren.
Ada apa ini?
Kok tiba-tiba perasaanku ndak enak?
Kok gak diangkat sih?
Aduh Ren, kamu tuh jangan bikin mama jadi pikiran macem-macem ke kamu, Nak.
Kalau gitu aku sholat aja deh.
Supaya hati aku tenang.
Bertiga nggak ada Jessy tuh ibaratnya.
Panci nggak ada tutupnya.
Kemeja nggak ada celananya.
Kan nggak lengkap, kayak aneh gitu.
Kok pakai baju hitam hitam begitu?
Sedang dalam rangka upaya acara berduka.
Soalnya Jessy gak balik-balik ke sini.
Biasa dapet telepon dari mama kamu.
Saya telepon dulu sebentar ya.
Sa, Neneng ikut ya.
Soalnya kalau Neneng sendirian.
Ntar makin berasa sedihnya.
Cuma ya masih sedih aja Jessy belum balik.
Oh, jangan sedih dong.
Supaya kamu gak sedih.
Mama mau kasih tahu kabar gembira untuk kamu.
Kabar apa, Ma?
Mama udah pesen.
Wah, ini beneran gak sih?
Mama tadi tuh.
Udah telpon mamanya Nino.
Dan kalian akan pemotretan jam 3 sore.
Oke Ma, makasih banyak ya, Ma.
Mama emang yang terbaik.
Nanti juga.
Ikutan seneng.
Tapi yang make upin Elsa siapa?
Kan biasanya Jessy yang make upin.
Kalau ada Jessy pasti Elsa cantik banget tuh ntar fotonya.
Kenapa, Ren? Ren? Randy? Randy?
Halo Mas, dari tadi kamu tuh ke mana aja?
Aku udah khawatir banget sama kamu.
Randy terluka karena ngelindungin saya.
Astagfirullahaladzim, terus gimana? Lukanya parah nggak?
Ini sekarang saya lagi menuju rumah sakit.
Randy gak sadarkan diri.
Ya udah, yaudah. Sekarang kamu mau bawa Pak Randy ke rumah sakit apa?
Biar aku sama mama nanti jenguk ke sana untuk cek kondisinya.
Gak usah, gak usah, gak usah.
Kamu, Mama sama Rena diem di rumah aja.
Kamu doakan Randy dari rumah ya.
Semoga Pak Randy juga bisa cepat sembuh.
bilang renny sekarang lagi ada di rumah sakit
dia lagi kena musibah
Saya. Baik, Pak. Kami akan.
lagi di tangan dokter

Bapak tolong tunggu di sini ya. Halo, Pak Al.
Randy bilang Randy.
kita akan berltb langsung juntos mati
Sakit Jakarta.
Hospital. Dia lagi kena musibah. Terus?

tapi lu pusing baik baik bang
Baik, Pak, saya akan segera informasiin.